Maka banyak jatuh korban rakyat Pajajaran yang tidak berdosa, Paman.
Kamu jangan banyak bicara.
Cepat carikan aku minum, Nimas.
Kenapa Paman tidak mendengarkan ucapanku?
Serahkan keris itu kepadaku.
Sebaiknya paman menyerah saja.
Dan paman harus mendapatkan hukuman.
Atas semua yang paman sudah lakukan.
Ikutlah bersamaku ke istana Pajajaran. Mari.
Aku akan mencari pengganti Adipati Wanayasa.
Dan itu di antara kalian.
Yang akan menjadi Adipati Wanayasa.
Mohon ampun beribu ampun, Raden.
Sudah ada anak adipati terdahulu.
Dialah yang pantas.
Untuk diangkat menjadi adipati.
sekarang anak adik patiwan ayasa
Sekarang anak Adipati.
saya sesuai dengan kau
Sudah tidak ada alasan lagi untuk mengangkatnya.
Kau pemimpin yang jolim.
Kalau tidak mengikuti perintahku.
kau akan menang
Dia terus mengejarku.
Aku harus dapat meloloskan diri dari kejarannya.
Berhentilah, Paman. Aku tidak akan pernah melepaskanmu.
Ke mana pergi?
Paman.
Kedana. Sebaiknya.
aku akan menang
Jurus penerangan.
Aku
Aku harus melakukan sesuatu.
Untuk menutup mata batin bocah itu.
Bocah itu tidak akan dapat menemukanku.
Aku tidak bisa menemukan.
Kau tidak akan bisa bebas dariku.
Kau yang tidak akan.
Jika itu kemauan Paman.
Aku sangat haus sekali.
Tolong carikan aku minum, Nimas.
Paman Amuk Marugo.
Kekacauan yang terjadi di Pajajaran.
Itu semua akibat ulahmu, Paman.
Paman benar-benar tidak memiliki hati.
Apakah Paman tidak peduli?
Akibat dari keserakahan.
Maka banyak jatuh korban rakyat.
Pajajaran yang tidak berdosa, Paman.
Kamu jangan banyak bicara.
Cepat carikan aku minum, Nimas.
Kenapa Paman tidak mendengarkan ucapanku?
Tolong, kamu jangan banyak bicara.
Biar bagaimanapun juga.
Aku adalah pamanmu.
Carikan aku air minum.
Paman Amuk Marugo.
Kamu hanya menganggapku sebagai keponakanmu.
Di saat kamu tidak berdaya saja, Paman.
Ya sudah kalau begitu, Nyimas.
Biarkan aku sendiri.
Akan mencari minuman.
Ayo.
Aku
Aku
Aku
biar aku mencari minuman
biar aku mencari minuman